Sementara kondisi kebocoran jantung bayi kembar 4 yang dirawat di RSUD Dr. Sutomo Surabaya kini berangsur pulih.
Namun demikian, masih perlu observasi lanjutan, terutama pada mata, karena retina bayi prematur rentan terhadap resiko kebutaan.
Bayi kembar 4 asal Surabaya yang dilahirkan pada tanggal 13 September kemarin.
Sampai dengan saat ini ternyata kondisinya sudah mulai stabil dan mulai membaik.
Dan saat ini sudah ditempatkan, tiga bayi ditempatkan di ruang intermediate bayi.
Sementara untuk satu yang lainnya masih ada di ruang Neonatus Intensive Care Unit yang ada di Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan dari bayi-bayi ini,
Saya sudah bersama dengan Dr. Agus, dokter yang menangani keempat bayi kembar ini.
Dokter, bagaimana perkembangan dari bayi kembar ini?
Alhamdulillah, hari ini merupakan hari yang ke-20 perawatan bayi kembar 4.
sejak lahir tanggal tiga belas yang lalu
Alhamdulillah perkembangannya cukup signifikan.
Bayi yang satu dan nomor dua yang ada kelainan jantung PDI yang belum menutup.
Semuanya sudah menutup, alhamdulillah.
Dan hari ini mereka sudah bisa minum penuh semuanya tanpa infus dan lain-lain.
Artinya mereka toleransi bisa mendapatkan ASI dari ibunya walaupun melalui susu, melalui dot maksud kami.
Perawatan selanjutnya dok bagaimana?
Tentunya kami akan konsul.
Bayi-bayi prematur itu matanya kurang berkembang sempurna, imatur.
Apakah akan terjadi suatu ROP, retinopathy of prematurity yang biasanya terjadi pada prematur.
Sudah kami konsulkan ke dokter mata, dievaluasi, retinanya imatur.
Tetap kita follow up lebih lanjut.
Karena kematangan retina terjadi sampai 42 minggu.
Kayak ada resiko seperti apa memang, dok?
Jadi kalau ada ROP stadium dini, kita bisa memberikan terapi.
Supaya tidak jadi progresif.
Sehingga dihambat perkembangannya dengan terapi-terapi laser dan lain-lain.
Insya Allah kami akan beritahu orang tuanya.
Minimal 3 hari lagi orang tua kita beritahu.
Bu, apakah keluarga siap merawat bayi yang kembar 4 ini?
Kami ajari mereka merawat bayi-bayi yang kecil-kecil.
Ini bayi kembar empat.
Kalau kembar satu bisa segera dipulangkan.
Tetapi karena kepepet harus satu persatu.
Siapa yang merawat di rumah?
Kalau satu aja nggak apa, dua nggak apa, ini empat.
Dan kecil-kecil semuanya tentunya harus perhatian yang khusus.
Terima kasih banyak Dr. Agus atas keterangannya.
Dan memang untuk kelahiran bayi kembar lebih dari dua ini memang memiliki resiko yang lebih tinggi.
Namun dengan penanganan yang baik, tentunya bayi-bayi ini akan tumbuh dengan sempurna.